Hujan.
PSI memang saya mendengar ada agenda, bukan agenda.
Saya mendengar ada mau pertemuan dengan Pak Prabowo.
Tapi kapan saya terus terang belum mendapatkan konfirmasi.
Terus pertemuannya dalam konteks apa?
Apakah akan memberi dukungan kepada Pak Prabowo?
Tentu saja kami tidak GR.
Mudah-mudahan pertemuan antara Pak Prabowo dengan PSI.
Dalam beberapa hari mendatang adalah keputusan yang bisa memberikan angin segar bagi kami.
Yakni memberi dukungan kepada Pak Prabowo.
Bagi kami, dukungan kepada Pak Prabowo dari mana pun, dari siapa pun.
Menjadi amatlah penting.
Dari partai, dan semuanya penting.
Karena itu kami menganggap ini adalah bagian dari kekuatan.
Yang ingin bersama-sama berjuang.
Bagi bangsa dan negara.